empat ratus deh pak
Keliling, mau numpang tidur. Mohon maaf, Pak. Bukannya saya ngelarang.
Masjid, Pak. Di teras sana aja di luar. Pak? Pak? Apaan sih? Udah waktu subuh ya?
Udah, Pak. Pak Hasan ke mana ya, Pak? Dia kan marbotnya. Pak Hasan, saya nggak tahu, Pak. Maaf ya, Pak ya. Bapak bisa aja. Insya Allah bisa, Pak.
Kalau begitu Bapak Ajan, kami.
Saya juga belum wudhu. Ayo, mari, mari, Pak. Masya Allah, suaranya bagus sekali. Tapi itu orang yang
Saya usir kan? Pak, Mau jual handphone dong? Iya. Silakan.
Saya berani 3,5. Masa 3,5? 400 deh, Pak. Kalau mau ya segitu, tapi kalau nggak mau.
Udah mahal saya ngasih harganya. Si bapak pelit banget sih. Udah deh, makasih Pak. Ya, sama-sama. Ibu-ibu.
Orang yang paling kita percaya.